Saya mau ngajak kamu makan di kafe depan.
Maaf, Pak, saya udah makan. Bapak sendirian.
Aja.
Biar Om Vero terkesan sama aku.
Om Vero pasti mau mengangkat aku jadi anaknya.
Bu Ati kok yang nyuruh aku.
Emang ada tamu?
Terus namanya siapa?
Waktu kamu sakit di hotel.
Aku mau nemuin om itu dulu ya.
kok udah dari tadi gak kelihatan
Aduh, Pak Vero segitu nggak sabarannya pengen ketemu sama Bening.
Ibu.
Udah gak sabar pengen dibawa pulang.
Beningnya lagi main di taman belakang.
Atau mau langsung temuin Bening, Pak?
Oh, boleh, boleh.
Belakang ya, Tante.
Kamu gak apa-apa?
Kamu itu lagi kurang sehat.
Jangan lari-larian ya, Nak, ya.
Vero, yang ditunggu-tunggu, yang pengenin banget.
Akhirnya nongol juga kan tuh bening.
Emang ada apa, Tante?
Aku punya salah ya sampai aku dicari-cari?
Pak Vero itu datang kemari.

Aku kesandung, jadi gelasnya pecah.
apa aura denger ya
Kalau Om Vero mau adopsi aku.
Bukannya gelas yang tadi jatuh.
Astagfirullahaladzim.
Ada yang luka nggak?
Kamu gak apa-apa kan?
Om gak apa-apa kok, Om.
Oh ya, Bening.
Kamu belum jawab pertanyaan.
Gimana?
Kamu mau nggak?
Oh iya, Bening.
Kamu belum jawab pertanyaan Om tadi.
Kamu mau nggak?
Nah.
Kamu gak usah jawab pertanyaan Om dulu.
Kamu boleh pikirin dulu tawaran dari Om.
Tapi Om berharap.
Kamu gak akan nolak.
Om sama istri Om harus urus dulu surat surat adopsi kamu.
Biar segera diproses di pengadilan.
Kalau memang kamu masih ragu.
Kamu boleh kok tinggal di rumah Om dulu sampai kamu nyaman.
Kamu yakin sama keputusan kamu.
Baru deh Om urus surat-surat adopsi.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Pak, maaf nih sebelumnya.
Kalau Meli di sini dulu.
Gak apa-apa kan ya, Pak?

Saya permisi dulu ya.
Terima kasih banyak ya.
Kamu kenapa sih ngindarin saya?
Enggak, Pak, perasaan Bapak aja.
Saya mau ngajak kamu makan di kafe depan.
Maaf Pak, saya udah makan.
Bapak sendirian aja.
Permisi, Pak.

planting seperti ini
begini sudah cukup
kamu tambahin tomatnya disini
sekarang kamu lanjutin ya